Ada hubungan apa-apa. Tapi Andre. Apa? Kamu bilang apa sekarang? Aku nggak mau berantem sama kamu ya. Dan mulai sekarang, aku akan menyingkirkan semua hal yang mengganggu hubungan kita.
Gara-gara sanggar ini kamu ke sini terus kan?
Dan gara-gara sanggar ini kamu ketemu sama dia terus.
Dan mulai sekarang, aku akan singkirkan.
Andre, aku pengen ngomong sesuatu sama kamu.
Tapi omonganku ini jangan dipercaya dulu ya.
Siapa tahu aku salah.
Jadi gini, Andre. Tadi kan aku ke sanggar.
Terus aku di sana ngeliat Dewi sama Mirza.
Terus aku kok gimana ya ngomongnya jadi nggak enak.
Hubungan mereka kayaknya udah gak sehat, Ndre.
Kayaknya mereka deket banget ya.
Tapi Ndre, omonganku jangan salah tanggap dulu ya.
Kamu mendingan cek dulu deh.
Kamu ke sana terus kamu lihat.
Siapa tahu aku salah kan aku jadi nggak enak.
Kalau boleh ngasih tahu sih, anggap aja ini sebagai saran aku ke kamu.
Ya nanti aku lihat. Ya, kasih.
Kami putra putri Indonesia.
Kami putra putri Indonesia.
Menjunjung bahasa kesatuan.
Eh.
Ya namanya Pak Guru sama Bu Guru.
Terus kompak dong.
Kalau nggak kompak kan nanti.
Ya gimana gitu ya.
Kamu serius mikir aku ada apa-apa sama Mirza?
Ya sekarang gimana aku nggak curiga sama kamu?
Dan aku juga nggak mau.
aku nunduk kamu
Ya Allah, Andre.
Aku sama Mirza itu gak ada apa-apa.
Aku gak ada perasaan apa-apa sama dia.
Aku cuma menganggap dia sebagai adik aku.
Sebagai adik kamu.
Mungkin kamu itu nggak ada perasaan apa-apa sama dia.
Cuman kamu tanyain dia dong.
Dia itu ada perasaan sama kamu atau enggak?
Dia juga gak ada perasaan apa-apa sama aku.
Ya itu menurut kamu.
Jelas-jelas aku dengar dari dia kalau dia tuh sengaja deketin kamu.
Ada apa ini ribut?
Dan kenapa nama Mirza juga disebut-sebut?
Kamu masih terus jalan sama dia.
Ma, Dewi itu.
Dewi, kamu seharusnya sadar status dong.
Sadar kenapa sih?
Aku malas ribut.
Dre, aku itu cuman.
Mau bakso?
mau mbak asur
aku mau mbak asur
aku mau mbak asur
aku mau mbak asur
aku mau mbak asur
aku mau mbak asur
aku mau mbak asur
Aku.
mau mbak asur mirza lagi

Bisanya Andre nggak percaya sama aku.
Kamu gak bisa diem aja.
Sebagai suami kamu harus tegas.
Deket-deketan sama laki-laki lain.
Nggak gimana kalau emang kata-kata Dewi itu benar, Ma.
Aku cuma mikir gimana kalau.
Emang di antara mereka itu nggak ada perasaan apa-apa.
Kamu dengar Lila cerita apa sama kamu?
Saya nggak sengaja dengar pembicaraan kalian.
Aku gak ada maksud.
Aku nggak enak kamu jadi berantem sama Dewi.
Gara-gara masalah ini.
Kamu nggak perlu minta maaf, Lila.
Bukan salah kamu kok.
Niat kamu baik kan?
Terus aku harus gimana sih, Ma?
Kalau aku boleh saran.
Selama ini kan yang ngedeketin Mirza sama Dewi itu adalah Sanggar.
Kalau sanggar itu nggak ada aja.
Mungkin mereka nggak akan pernah deket kan?
Lagian juga ngapain sih Dewi bolak-balik ke sanggar itu?
Dia kan masih belum sembuh.
Kalau terus-terusan begini ya kapan sembuhnya?
Memangnya kamu mau punya istri yang selama-lamanya di kursi roda?
Mas Andri benar-benar marah sama Mbak gara-gara aku.
Andra cuma salah paham, Cak.
Ini bukan salah kamu.
Kalau gitu berarti aku harus ketemu sama Mas.
aku harus jelasin semua itu ke dia
aku harus jelasin semua itu ke dia
aku harus jelasin semua itu ke dia
Nanti malah tambah runyam, jangan.
Jangan, jangan, nanti kamu malah berantem.
Udah kamu di sini aja.
Sekarang kamu masih mau bilang.
Kalau kecurigaan aku itu nggak beralasan.
Alasan.
Kamu masih mau bilang kalau antara kamu sama dia itu nggak ada urusan apa-apa?
Hah? Nggak ada hubungan apa-apa.
Aku gak mau berantem sama kamu ya.
Dan mulai sekarang.
Aku akan menyingkirkan semua hal yang mengganggu hubungan kita.
Gara-gara sanggar ini kamu ke sini terus kan?
Dan gara-gara sanggar ini kamu ketemu sama dia terus.
Dan mulai sekarang.
Aku akan singkirkan.
Ya Allah.
Aku udah gak percaya lagi sama kamu.
Aku udah gak percaya lagi sama kamu, Mirza.
Sama sekali nggak percaya.
Andri boleh marah sama saya.
Tapi jangan dijadikan alasan untuk menutup sanggar ini, Mas.
Sekar ini berarti banget buat Mbak Dewi.
Kamu pikir istri kamu ini perempuan kayak gimana?
Aku sama Mirza gak ada apa-apa.
Apa perlu aku perlu
Baik kamu nggak menutup sanggar ini.
Aku udah gak percaya lagi sama kamu.
Kamu mikirin anak-anak.
Kamu udah gila ya?

Mbak Dewi cuma nganggep aku sebagai adik.
Dan aku menganggap Mbak Dewi sebagai kakak.
Mas Andre, sebenarnya apa sih yang bikin Mas Andre buta kan cinta Mbak Dewi ke Mas Andre?

Mbak Dewi tuh bener-bener sayang sama Mas Andre. Mbak Dewi bener-bener cinta sama
Mirza mohon sama Mas Andre.
Tak mudah untuk.
Pak, jangan tutup sanggar ini, Pak.
Nanti kami mau belajar di mana lagi?